Anda kembali di Redaksi Siang, jembatan penyeberangan orang tanpa atap di kawasan Sudirman menuai beragam reaksi.
Menurut Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan, warga dapat menikmati pemandangan terbuka dengan dicopotnya atap JPO.
Keputusan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan yang mencopot atap jembatan penyeberangan di Jalan Jenderal Sudirman.
Menurut Anies dalam laman Instagramnya, atap jembatan penyeberangan ini dihilangkan untuk memberi pengalaman baru bagi para pejalan kaki.
Salah satunya pemandangan landscape berisi gedung-gedung pencakar langit di kawasan Sudirman.
Anies menjelaskan atap dari JPO bisa dilepas karena menghubungkan dua area terbuka.
Karenanya menurut Anies, atap pada jembatan penyeberangan tidak menjadi keharusan.
Anies juga menambahkan jika pada area tersebut terdapat alternatif.
Jalur menyeberang melalui stasiun MRT untuk kondisi tertentu, salah satunya saat hujan.
Keputusan ini pun berujung kontroversi, khususnya di warga karena ada yang tidak setuju meskipun ada pula yang mendukung.
Kalau menurut aku sih, kalau untuk pemangkasan atap cukup bagus juga sih, karena kita tuh bisa ngeliat pemandangan Jakarta.
Sebenarnya ada plus minusnya sih Mas kebijakan ini, karena kalau plusnya mungkin kalau cuaca lagi bagus kayak begini enak, adem, anginnya banyak.
Cuma kalau lagi hujan, lagi panas kan repot.
Kepala Dinas Bina Marga DKI Jakarta Hari Nugroho menyebut desain jembatan penyeberangan tanpa atap dibuat sesuai arahan Gubernur Anies.
Ia menilai pencopotan ini tidak mengganggu kenyamanan, justru akan memberikan penyeberang pengalaman baru dengan merasakan pemandangan terbuka kota Jakarta.
Ya memang dari sisi keamanan sih aman, tetap kan railingnya tetap kita pasang.
Kenyamanan, kalau kenyamanan.
Sebetulnya nyaman gitu loh. Kan orang ya namanya panas, panas ya wajar nih panas.
Kalau hujan kan nggak mungkin dia nyebrang dari situ gitu loh. Menurut saya kita harus.
Bisa lebih sensitif sih menurut saya, karena kita Sementara itu, konsultan arsitek Krea, Relan Masato, menilai keputusan Pemprov yang mencabut atap terlalu terburu-buru dan butuh kajian lebih lanjut.
Menurut saya kita harus bisa lebih sensitif sih menurut saya, karena kita punya banyak spot di situ.
Apakah tepat tidaknya kemudian serta-merta langsung dicopot itu menurut saya harus ada kajian lebih lanjut sih menurut saya.
Dari arsitektur maupun dari Pemda sendiri.
Karena ketika kita mencopot itu, apakah kemudian dia itu aplikatif untuk semua tempat atau apa, kita juga harus lihat lebih lanjut.
Sebelumnya, Gubernur Anies menilai masyarakat dapat menikmati pemandangan jalanan ibu kota.
Sambil bersuah foto di JPO setelah atapnya dicopot.
Namun arahan tersebut justru menimbulkan pro dan kontra di publik.